Hari ini sekitar 5.000 orang akan mendatangi Balai Kota DKI Jakarta.
Ribuan orang yang terdiri dari puluhan organisasi masyarakat ini.
Akan melakukan protes terhadap Ahok yang mereka nilai telah melakukan penistaan terhadap agama Islam.
Menanggapi hal itu, Ahok mengatakan ia tidak akan menyampaikan permintaan maaf lagi.
Ahok menilai demo ini bukan untuk mencari penyelesaian secara damai.
Kendati demikian, Ahok mengatakan jika memang memungkinkan.
Ia akan menerima perwakilan pengunjuk rasa.
Ahok juga kembali menyatakan ia tidak bermaksud menghina Al-Quran dan melecehkan umat Islam.
Majelis Ulama Indonesia sudah menegur keras Ahok dan Ahok telah meminta maaf. Ngapain lagi itu? Itu kan udah jelas minta maaf, orang ini udah nggak terima minta maaf.
Masih demo kan? Ya ngapain kita mau ini? Orang udah minta maaf, orang sama sekali udah jelas kok bisa nonton videonya penuh. Tidak ada maksud sama sekali kita menghina Al-Quran atau menghina Islam. Kalian juga yang mau ngintai-ngintai saya salah ngomong juga di Pulau Seribu 5 hari nggak ketahuan juga toh. Kan TV, media. Salah satu kelompok yang akan berdemo adalah Komunitas Umat Islam KUI Purwakarta.
Sekjen KUI Zainal Abidin menjelaskan aksi hari ini adalah aksi jihad konstitusional.
Mereka akan mendesak polisi segera menangkap dan memproses hukum Basuki Cahayapurnama.
Karena dinilai telah melakukan penistaan agama.
Basuki dianggap telah melanggar pasal 156 huruf A KUHAP tentang penistaan agama.
Mereka akan menyampaikan aspirasi itu ke Bareskrim Mabes Polri.
Selanjutnya akan menggelar demo di kantor Balai Kota di Jalan Medan Merdeka Selatan.